Kita beralih ke kabar maraknya peredaran uang baru di bulan Ramadan ini.
Meski Lebaran masih 20 hari lagi, namun jasa penukaran uang baru.
Kini sudah marak di sejumlah jalan di kawasan Kota Sidoarjo.
Di Malang, ribuan warga rela mengantri untuk mendapatkan pecahan uang baru.
Di halaman Stadion Gajayana.
Sementara di Jombang, ratusan juta uang palsu yang rencananya akan digunakan.
Untuk penukaran uang baru disita polisi.
Dua pelaku pengganda uang palsu ini berhasil ditangkap.
Jasa penukaran uang baru yang biasanya marak menjelang Lebaran.
Kini sudah mulai tampak di jalanan.
Seperti yang tampak di kawasan Taman Pinang Indah Sidoarjo.
Puluhan warga silih berganti datang untuk menukarkan uang.
Sejumlah warga mengaku menggunakan jasa penukaran uang baru di jalanan.
Karena saat ini sudah mulai sulit menukarkan uang baru di Bank Nasional.
Di bank sulit katanya tidak ada uang pecahan yang baru.
Saya sudah hari Senin kemarin.
Meski cukup mudah, tapi ada juga warga yang takut menukarkan uang baru di jalanan.
Karena maraknya peredaran uang palsu dan faktor keamanan.
Tesnya yang super itu hampir mirip.

Di Malang, ribuan warga mengantri di halaman luar Stadion Gajayana.
Untuk menukarkan uang baru dengan nominal 1.000,
Rp2.000 hingga Rp20.000.
Antrean semacam ini lazim terjadi setiap memasuki bulan Ramadan.
Mereka akan mempergunakan uang ini untuk dibagikan kepada sanak saudara.
Sebagai angpau saat Lebaran nanti.
Yang ditukar berapa, Mbak?
Ada batas maksimal 3.700.000.
Selama bulan Ramadan ini, kantor pelayanan Bank Indonesia Cabang Malang.
Telah menyiapkan uang pecahan baru senilai 500 miliar rupiah.
Selain itu, Bank Indonesia juga menyiapkan 11 unit mobil kas.
Yang berpindah-pindah lokasi untuk melayani masyarakat.
Sementara di Jombang, Satuan Reserse dan Kriminal Kepolisian Resor Jombang.
Menangkap dua orang tersangka pengedar uang palsu.
Dari tangan mereka, polisi menyita barang bukti uang palsu ratusan juta rupiah.
Yang terdiri dari pecahan Rp100.000 sebanyak 98 juta rupiah.
Dan pecahan Rp50.000 sebanyak Rp9.400.000.
Dari pengakuan tersangka, uang palsu itu didapat dari pelaku utama.
Yang kini dalam pengejaran polisi.
Uang palsu ratusan juta rupiah tersebut rencananya akan diedarkan saat Lebaran nanti.